Loh, justru Bapak di sini perannya sangat diperlukan.
Bareng-bareng.
Nah, di sini peranan suami sangat penting.
Karena semakin besar kehamilan istri Bapak,
Istri Bapak akan sering mengalami nyeri punggung dan nyeri di bagian pinggang.
Sayang sekali aku gak sempat ketemu.
Udah mengenal mama.
dan mengenal mama
Sayang sekali mama gak ada di sini sama aku.
Dan melihat cucu mama.
Sebentar lagi cucu mama udah ada dua loh, Ma.
Ini akan menjadi hari-hari yang sangat berat buat Al. Tolong.
Hanya cinta dan ketulusan.
Dia akan mencairkan hati yang beku.
Kenapa aku mimpi Mas Har?
Sudah lama aku gak pernah mimpiin Mas Har.
Ada apa ini ya Allah?
Kamu loh sampai tengah malam.
Terus kamu gak masuk-masuk kamar.
Satuan lebih kayaknya.
Ada yang saya kerjakan.
Kamu ambil istirahat.
Kamu gak bisa tidur.
Tapi jangan sering-seringan kayak gini.
Kamu juga perlu untuk istirahat.
Saya bisa jaga diri.
Udah, gak usah khawatir.
Nah, sekarang siap-siap.
Saya udah panggilin kamu instruktur yoga.
Tumben banget.
Saya mau ajak kamu ke studionya.
Cuman kan karena kondisi lagi kayak begini.
Takut bahaya ada anak.
Ya takut kenapa-napa.
saya panggil aja orang ibu
ini kata yang banget kamu mas
Iya.
Siap-siap ya.
Jadi gitu ceritanya.
Lo benar juga sih, Bos.
Gue yakin banget orang yang neror Pak Al ini bukan orang sembarangan.
Ya, gue juga tahu.
Dan gue bukan pengecut.
Gue gak akan tinggal diam.
Gue pasti akan ngejaga keluarga gue dengan sebaik mungkin.
Bantu untuk jaga keluarga Al.
Pergi ke rumah Al.
Lo tanya sama dia.
Butuh bantuan apa?
Dan apa yang bisa lo bantu buat dia.
Permisi, Bos. Yuk.
Oh ya, pagi Bu Andin.
Kenalkan saya dengan instruktur yoga.
Loh, Bapak mau ke mana?
Saya mau balik.
Loh, justru Bapak di sini perannya sangat diperlukan.
Nah, di sini peranan suami sangat penting.
Karena semakin besar kehamilan istri Bapak,
Istri Bapak akan sering mengalami nyeri punggung dan nyeri di bagian pinggang.
Jadi sangat diperlukan pijitan-pijitan yang memberikan rasa nyaman.
Oke, sekarang turunkan kembali tangannya.
Untuk
Tangan yang sebelah kanan.
Tarik nafas dengan lembut.
Rasakan setiap tarikan nafasnya.
Buang nafas perlahan.
Ya, kembali turunkan tangannya.
Kembali ke posisi.
Taruh kedua tangannya di atas kedua lututnya.
Posisi kita untuk berdiri.
Taruh kedua tangannya perlahan di sini.
Lalu bangunkan badannya.
Oke, posisi sudah berdiri.
Sekarang Pak Al berdiri di samping Ibu Andin.
Lalu Ibu Andin angkat kaki bagian kirinya.
90 derajat.
Derajat.
Oke, nanti dibantu oleh Pak Al.
Pak Al di kaki sebelah kiri berarti.
Kakinya taruh seperti ini.
Ayo, sebelah sini. No, no, no.
Kaki sebelah kiri.
Rangkul sebawa tangannya satu di belakang.
Bu Andin juga.
Taruh tangan yang satunya di depan dada.
Nah, kira-kira seperti ini.
Nanti Ibu Andin kaki sebelah kanan ditaruh di sini.
90 derajat.
Oke, nanti dibantu oleh Pak Al.
Pak Al di kaki sebelah kiri berarti.
Kakinya taruh seperti ini.
No, no, no.
Kaki sebelah kiri.
Yes.
ibu andin juga
taruh tangan yang satunya di depan dada
lalu taruh tangannya di belakang
Taruh tangan yang
Satunya di depan dada.
Nah, kira-kira seperti ini.